Bu Endang mah suka ngaco aja.
Ih, Bu Ranti beneran.
Ditakut-takutin sama hantunya.
Terus banyak yang celaka.
Karena ada hantunya di situ.
Beneran, Bu, orang yang pada lewat situ tuh.
Suka pada kecelakaan.
Terus sampai ada yang meninggal.
Saya takut lewat situ.
Oh, itu teh hantu apa curut?
Masa takut sama bunyi klakson?
Saya boleh ikut nebeng, Bang?
Untuk Neng apa sih yang nggak boleh?
Kok merinding nih?
Mau diantar ke mana, Neng?
Kita lewat terowongan baru aja yuk.
Daripada muter lewat jalan biasa.
Lewat jalan biasa aja kan serem.
Ini kan masih pagi, Rafa.
Apa yang mesti ditakutin sih?
Kan ada Kak Ali sama Kak Adam.
Iya bener Rafa.
Lagian kalau deket kan.
Jadi nggak cepet lapar.
Ah, Adam pikirannya lapar mulu.
Sekarang pilih sekolah aja dulu.
Kak Adam kita balik aja yuk.
Kak, tadi ada hantu cantik di belakang kita, serem banget.
Cantik apa serem?
Dua-duanya kadang.
Itu perasaan kamu aja kali.
Tadi kali lihat gak ada apa-apa.
Beneran, Kak, serem banget tadi ya.
Ada di belakang kita liatin kita, serem banget.
Mendingan kita ke sekolahan aja yuk.
Nanti kita telat.
Dimarahin sama ibu guru.
Kali buku aku tadi jatuh di ruangan, boleh nggak ambilin buat aku, Rafa?
Mau ke sana serem.
Ya udah, Adam sama Rafa sini aja ya.
Biar kalian yang ambil.
Aduh, kali mana sih?
Cepet banget jalannya, cari buku cepet banget.

lagi posisi lagi terang
dia nyawanya betul betul
wah udah telat nih
Segini baru mau ngurusin kartu keluarga.
Lagi ribet sih.
Kartu keluarga ada 6.700 warga baru.
Waduh, berarti harus ngelewatin terowongan itu.
Ah, nggak apa-apa lah.
Doa aja lah, mudah-mudahan nggak ada apa-apa.
Aduh, apaan sih Zara?
Ini teh Om lagi buru-buru, kenapa?
Anterin aku ke sekolah dong, please. Aduh.
Ini teh mau meeting ke RCTI.
Tapi ya udahlah, cepetan, ayo, cepetan, ayo.
Ah, aing mah aya.
bu berarti cepetan
Ini udah ngebut, sabar dong.
Aduh, ngebut lagi.
Ih, gimana sih?
Waduh, ada cewek tuh.
Jangan-jangan kehabisan ongkos.
Pak RT, Pak RT, jangan pulang, Pak RT. Ayo, Ra.
Ya seru kan jadinya.
Sekarang pakai mogok lagi.
Jadi aku telat.
Yang tadi menggoda banget sih.
Mana pagi-pagi ngeliat yang begituan.
Aduh, rambut panjang, rok putih.
Bukan tergoda, cuman menghindar.
Aja. Aduh, menggoda sekali tuh cewek tuh.
Punten, Pak RT.
Kalau boleh tahu.
Pak RT kecelakaan.
Gara-gara lihat cewek cantik.
Pakai baju putih di terowongan itu ya?
Kok Pak Asep tahu?
Emang Pak Asep pernah kecelakaan juga?
Gara-gara ngeliat cewek rambut panjang baju putih tadi?
Iya, Pak RT.
Motor saya jadi nyusruk, Pak RT.
Cerita itu udah lama ada, Pak.
ya betul pak rt
Terowongan ini malah angker.
Ada cewek cantik berbaju putih.
Banyak yang celaka.
Malah sampai meninggal.
Yang tadi saya lihat itu hantu.
Motornya sampai rusak.
Ah, aing mah spionnya langsung gitu.
Itu kan karena Pak RT melek.
Kalau Pak RT lewat situ.
Mendingan nggak usah nengok kiri kanan, Pak RT.
Jangan mampir-mampir lah ya.
Motornya udah tuh.
Berapa Bang Tigor semuanya?
Biasa aja, seikhlasnya RT aja lah.
Wah, seikhlasnya seikhlasnya.
Udahlah 10.000 lah ya.
Udah, Bang Tigor.
Sekali lagi terima kasih ya, Pak ya.
Saya langsung jalan aja nih sekarang.
Kagak ada Bu Ranti. Tempe.
Bu Ranti udah tahu belum?
Tentang terowongan baru itu.
Oh, terowongan yang baru.
Kan yang resmiinnya juga pejabat.
Berarti makin hebat kampung kita teh ya.
Nanti lebih gampang dilewatin sama orang.
Bener banget itu.
Bukan itu maksudnya, Bu Ranti.
Katanya terowongan itu ada hantunya.
Hantu naon ah?
Bu Endang mah suka ngaco aja.
Ih, Bu Ranti beneran.
Katanya kalau orang-orang yang lewat terowongan itu.
Ditakut-takutin sama hantunya.
Terus banyak yang celaka.
Karena ada hantunya di situ.
Orang yang pada lewat situ tuh suka pada kecelakaan.
Terus sampai ada yang meninggal.
Saya takut lewat situ.
Iya, makanya kalau lewat situ bunyiin klakson 3 kali, Bu.
Oh, itu teh hantu apa curut?
Masa takut sama bunyi klakson?